Lalu bagaimana perkembangan terkini di Swedia setelah aksi kerusuhan ini dan bagaimana respon KBRI bagi umat muslim yang ada di Swedia?
Kami telah terhubung dengan kuasa hukum ad interim KBRI Stockholm, Ibu Tanti Widyastuti.
Selamat sore waktu Jakarta, Ibu Tanti. Bagaimana kondisi keamanan di lokasi kerusuhan saat ini?
Selamat sore, Mas Algi.
Alhamdulillah, saat ini kondisi Malmo sudah aman terkendali dan berjalan normal seperti hari-hari biasa. Sejak
Sabtu pagi, pihak kepolisian Swedia telah mengamankan wilayah yang terdampak demo dan tidak ada eskalasi kerusuhan di Malmo maupun di.
Kota-kota lain sebelumnya. Dan sekitar 15 pendemo yang ditangkap pun sudah dibebaskan.
Baik, jadi tidak ada eskalasi kerusuhan, kondisi bisa dikatakan sudah kondusif di sana.
Namun bagaimana Bu Tanti dampak kerusakan yang ditimbulkan akibat kerusuhan yang terjadi Sabtu lalu itu?
Sejumlah sarana umum dan mobil maupun mobil polisi maupun.
namun tidak tidak besar sekali
Rusak, namun tidak besar sekali. Semuanya.
Lanjutkan dan kerusakannya juga tidak parah, artinya semua sudah bisa dibersihkan dan semuanya berjalan dengan baik.
Baik, Ibu Tanti, kerusuhan yang terjadi akibat dilarangnya aktivis anti-muslim di Swedia ini berujung aksi pembakaran kitab suci Al-Quran.
Ini tentunya melukai hati umat muslim.
Apa yang dilakukan pemerintah Swedia untuk menenangkan umat Muslim?
Pemerintah memang sebenarnya melarang demonstrasi tersebut karena memang alasan keamanan dipandang akan menimbulkan kerusuhan. Sebenarnya di sini kan bebas berekspresi ya.
Baik, Ibu Tanti, sebetulnya keadaan di sana bagaimana di Swedia?
Apakah ada Islamofobia di sana?
Dan apakah keamanan bagi warga Muslim Swedia dan juga jaminan keamanan bagi warga negara asing Muslim yang ada di sana terjamin dengan baik?
Di sini memang terjamin dengan baik, Mas.
Semua warga negara untuk melakukan kebebasan berekspresi maupun beragama.
Maupun berkumpul ya. Jadi sebenarnya aksi garis kanan memang.
Ada, tetapi itu umumnya bisa dikendalikan dan sesuai peraturan hukum mereka berjalan dalam koridor hukum.
Pada saat terjadi kerusuhan kemarin, Ibu Tanti, adakah WNI yang juga terlibat dalam kerusuhan ini dan bagaimana keadaan WNI termasuk
Para pelajar di sana?
Alhamdulillah kondisi pelajar dan WNI dalam keadaan aman dan melakukan kegiatan seperti biasa.
Sejauh ini tidak ada WNI yang ikut demonstrasi maupun terdampak demo tersebut.
KBRI telah berkoordinasi dengan rekan-rekan di Malmo, termasuk khususnya mahasiswa dan masyarakat.
Kami juga telah menyampaikan himbauan agar WNI tetap tenang, tidak ikut terprovokasi, dan sekiranya ada hal-hal yang membahayakan agar segera berkoordinasi dengan KBRI. Selain itu, agar mereka menghindari kerumunan massa atau kelompok-kelompok.

Keadaan aman.
Semoga memang benar tidak ada eskalasi lagi.
Dan bisa kembali berjalan normal keadaan di sana tanpa ada gesekan-gesekan terkait dengan SARA di sana.
Ibu Tanti Widyastuti, kuasa hukum ad interim KBRI Stockholm.
Terima kasih atas waktunya bersama CNN Indonesia.
Selamat sore waktu Jakarta.